Pemerintah melalui komentar di pemberitaan soal pengusaha beras yang memberi bonus 500 juta rupiah pada tim Thomas Cup.
Menanggapi hal tersebut, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali berjanji akan membayarkan bonus tersebut pada Selasa atau Rabu pekan ini.
Hal itu diungkapkan Menpora dalam konferensi pers virtual dari Medan, Sumatera Utara pada Jumat lalu.
Menurut Zainuddin, bonus akan dibayarkan bersamaan dengan penganugerahan Satya Lencana kepada 5 mantan atlet yang telah berprestasi di kancah internasional.
Bonus akan diberikan kepada PBSI untuk dibagikan kepada tim bulu tangkis yang berhasil memboyong Piala Thomas 2022.
Namun Zainuddin belum menyebut besar bonusnya.
Menpora memutuskan membayarkan bonus setelah berkonsultasi dengan Kementerian Keuangan dan setelah Presiden bertemu para atlet bulu tangkis di Bali.
Setelah saya rapat koordinasi di internal.
Akhirnya kita putuskan untuk memberikan apresiasi dari pemerintah atau bonus itu.
Tetapi untuk ke depannya kita akan pertegas mana kegiatan-kegiatan yang akan mendapatkan apresiasi dan bonus lah, katakan begitu.
Sebelumnya pada 17 Oktober lalu di Denmark, tim Thomas Indonesia menyudahi perlawanan Tiongkok dengan skor 3-0.
Berkat kemenangan Anthony Sinisuka Ginting, Fajar Alfian Muhammad Rian Adrianto, dan Jonathan Christie.
Tim Liputan CNN Indonesia.